Inilah aksi M, warga Panakukang, Makassar.
Ia tega memukuli anaknya setelah menyetorkan beberapa lembar uang di kawasan Mall Panakukang.
Aksi yang viral di media sosial ini langsung menimbulkan berbagai macam pendapat.
Mulai dugaan aksi pemalakan hingga eksploitasi anak menjadi pengemis.
Aparat Polsek Panakukang bersama Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Kota Makassar.
Lalu mengembangkan penyelidikan.
Alhasil, Senin malam kemarin, ibu 34 tahun ini ditangkap di rumahnya.
Awalnya ia bingung mengapa ditangkap.
Namun, setelah diperlihatkan video aksinya yang viral, ia pun tidak banyak berkata-kata.
Termasuk saat ditanya mengapa memaksa anaknya mengemis.
Anak-anak di daerah tersebut yang disuruh untuk melakukan mengemis.
Ataupun meminta-minta terhadap salah satu pengunjung mal di Panakkukang.
Sementara alibi dari ibu tersebut.
Anak ini memakai uang ibunya ini untuk sebagai uang jajan.
Tapi sedang kami dalami apakah memang seperti itu.
Sementara korban SR, 9 tahun dan masih duduk di bangku kelas 3 sekolah dasar.
Kini dalam pengawasan dan bimbingan Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak-anak.
Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Kota Makassar.
Ini dia eksploitasi memang sama.
Saat ini lagi di polisi yang akan memberi tanda apakah dia eksploitasi atau tidak.
Yang pasti kami mau memberitahukan ke rakyat bahwa ini anaknya sudah aman.
Dan kita berharap dia tetap sekolah.
Akibat aksinya, M dijerat pasal kekerasan dalam rumah tangga.
Dengan ancaman hukuman penjara 6 tahun serta denda 72 juta rupiah.
Dan eksploitasi anak secara ekonomi dengan masing-masing ancaman 10 tahun penjara.
Berikut denda 200 juta rupiah.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.